Bos SpaceX Elon Musk mengatakan akan memberikan dukungan internet untuk organisasi kemanusiaan di Gaza.
Hal ini disampaikan Musk lewat cuitannya di platform X setelah komunikasi internet di Gaza terputus.
Komentar Musk di akun X pribadinya, Starlink akan mendukung konektivitas dengan organisasi bantuan yang diakui secara internasional di Gaza.
Namun sampai saat ini belum ada konfirmasi Starlink secara resmi menawarkan layanan apa pun selain tweet Musk itu.
Belum jelas pula apakah terminal Starlink yang diperlukan agar koneksi satelit dapat berfungsi sudah ada di Gaza.
Seperti yang diketahui, akses internet di jalur Gaza mati total setelah serangan udara besar-besaran Israel.
Lebih lanjut, nomor telepon darurat tidak berfungsi yang menyebabkan ambulans tidak dapat dihubungi.
Selain itu, banyak jurnalis dan pekerja kemanusiaan di Jalur Gaza hilang kontak.